Inilah pohon kurma milik Mustain Ansori, pengasuh Ponpes Pariulu di Desa Sumber Cangkring, Kecamatan Gurah, Kabupaten Kediri.
Setelah ditanam selama 3,5 tahun, pohon kurma jenis neglek nur ini akhirnya berbuah.
Proses panen kurma Kamis kemarin turut dibantu oleh warga sekitar pondok.
Warga pun mengaku rasa kurma asal Kediri ini tidak jauh berbeda dengan rasa kurma asal Arab Saudi.
Rasanya ini manis, ada sepet-sepetnya. Kalau memang ciri khas rutop memang ada sepet-sepetnya kan ya.
Mustain mengklaim kurma yang ditanamnya mampu berbuah dua kali dalam setahun.
Sedangkan di Arab Saudi, dalam satu tahun, pohon kurma biasanya hanya bisa berbuah satu kali.
Dari 87 pohon kurma Neglek Nur miliknya,
Baru 7 di antaranya yang berbuah.
Pohon-pohon ini ditanam secara organik di dekat kandang ternak.
Kelebihan dari Deket Nur itu rasanya lebih cocok dengan lidah Indonesia.
Dia manis kayak sawo gitu ya.
Dan itu biasa cocok untuk program-program imun sistem ya, atau imunomodulator itu.
Jadi bisa meningkatkan daya tahan tubuh.
Meski demikian, Mustain belum mau menjual kurma hasil budidayanya ini karena masih dalam proses penelitian.
Mustain pun mengaku.
Ponpes Pariulu memiliki 700 pohon kurma yang ditanam di berbagai lokasi.
Jenisnya pun beragam.
Selain Neglek Nur, ada juga kurma Ajwa, Ruzes, dan juga Madinah.
Jenis kurma-kurma ini dinilai cocok dengan kondisi tanah serta cuaca di Kediri.
Fadli Rahmawan, Kediri, Jawa Timur.